Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memang menyatakan
Masyarakat Indonesia akan mendapatkan kejutan fenomena alam yang sangat menarik.
Yakni bulan super atau supermoon pada awal bulan di tahun baru 2018 ini.
Lalu pertanyaannya adalah apa sih sebenarnya supermoon itu?
Mari kita bahas bersama-sama.
Ketika kita berbicara mengenai supermoon,
Supermoon ini merupakan fenomena astronomi yang bisa dikatakan cukup alamiah.
Karena di mana bulan yang biasanya terlihat ini.
Kalau kita lihat adalah di sini.
Di mana bahwa bulan ini berada pada titik terdekat dari bumi.
Atau kita sebut dengan titik orbit perigee.
Dan ini bulan ini terjadi setiap 13 bulan sekali.
Dan selanjutnya kita melihat bahwa supermoon kali ini disebut dengan
Atau akan ada tiga supermoon?
Luar biasa ya tahun 2018 ini.
Di mana supermoon pertama sudah ada atau sudah terjadi.
Pada tanggal 3 Desember yang lalu.
Desember 2017 lalu.
Sedangkan dua supermoon lainnya terjadi di bulan ini.
Di bulan Januari yang pertama pada tanggal 2 Januari.
Tepat pukul 4 lebih 48 menit waktu Indonesia Barat tadi.
Dan juga akan terlihat pada tanggal 31 Januari 2018 nanti.
Kapan dan di negara mana saja prediksi supermoon total akan dilihat?
Kita lihat bersama terlebih dahulu.
Bahwa sebenarnya NASA memprediksi pada tanggal 31 Januari 2018 nanti.
Akan memperlihatkan supermoon total.
Supermoon total ini dapat dilihat selama 1 jam lebih 16 menit.
Dan pada supermoon total itu, bulan akan terlihat berwarna merah.
Kalau bisa kita lihat sini akan terlihat berwarna lebih merah, lebih cerah.
Dan nantinya bahwa pada bulan ini nanti bulan ini akan bergeser.
Dan untuk kawasan
Asia sendiri bisa melihat sampai dengan Amerika Utara.
Terus kemudian akan bergeser terus sampai ke kawasan Asia Timur.
Seperti di Jepang dan juga di Semenanjung Korea, bahkan di Cina juga.
Dan nanti tepatnya pada pukul 20 lebih 26 menit waktu Indonesia Barat.
Nanti masyarakat Indonesia juga bisa menyaksikan fenomena supermoon ini.
Dengan catatan bahwa langit terlihat cerah, tidak tertutup oleh awan.
Itu tadi fenomena supermoon yang bisa saya jelaskan untuk Anda.